Aku ngelakuin ini semua demi kebahagiaan aku sendiri.
Karena mama tahu.
Selama ini Mbak Andin jadi penghalang kebahagiaan aku, Ma.
Makanya kamu buang anaknya Andin ke panti asuhan.
Elsa di mana ya sekarang?
Kok tumben dia gak telepon aku lagi?
Apa aku telepon aja ya Elsa?
Kalau ada apa-apa juga dia pasti nelpon.
Semoga setelah ini mama gak dengar berita-berita aneh lagi dari kamu ya nak.
Jangan bikin mama makin lemes menghadapi semua masalah-masalah yang kamu buat.
Duh, tapi aku penasaran.
Kenapa Elsa sampai segitunya sih pisahin Rena dari Andin dan Al?
Apa jangan-jangan yang aku curigain itu benar?
Kalau Rena itu sebenarnya adalah anaknya Andin.
Kalau itu sampai benar.
Elsa dalam masalah besar.
yang bener aja
yang bener aja
Maksud mama apa ketemu sama Bu Panti?
Mama kemarin udah bohong kan sama aku?
Tapi ternyata apa?
Dia minta mama untuk ketemu sama Bu Panti kan?
Maksud mama apa ketemu sama Bu Panti?
Mama kemarin udah bohong kan sama aku?
Tapi ternyata apa?
Dia minta mama untuk ketemu sama Bu Panti kan?
Mama itu mertuanya.
Pasti gak akan apa-apain.
Sedangkan aku mah.
Kalau sampai papa tahu semuanya.
Papa pasti benci sama aku, Ma.
Mbak Andin benci sama aku.
Aldebaran benci sama aku.
Nino gak cuma benci sama aku, Ma.
Dia juga pasti akan ceraiin aku, Ma.
Dia pasti ceraiin aku, Ma.
Kamu berani berbuat.
Kamu juga harus berani bertanggung jawab.
Enggak, aku gak mau.
Aku gak mau.
Kenapa kamu seperti ini, Elsa?
Apa karena dulu Mama terlalu benci sama Andin?
Aku ngelakuin ini semua demi kebahagiaan aku sendiri.
karena mama tau
Selama ini Mbak Andin jadi penghalang kebahagiaan aku, Mas.
Makanya kamu buang anaknya Andin ke panti asuhan.
Dan kamu bilang kalau anaknya itu udah meninggal.
Sampai kamu bikin makam palsunya Elsa.
Sekarang kamu begitu hebatnya, Elsa.
Sampai memisahkan Andin dengan anaknya.
Kamu minta sama mama.
Untuk bicara sama ibu panti kalau Andin itu adalah mantan narapidana.
Apa semua ini karena
Semua ini karena.
Itu adalah anak Andin yang sesungguhnya.
Tolong jangan bikin Mama takut.
Tolong jangan bikin mama takut.
Mama cari tahu aja sendiri.
Mama bener-bener gak tahu lagi mesti gimana, Elsa.
Udah terlalu banyak masalah besar yang kamu bikin.
Sampai mama gak tahu gimana cara ngebela kamu.
Nino udah tahu belum ya kalau Rena balik ke Mbak Andin dan Aldebaran?
Kamu balik tadi naik apa?
Kok mobil kamu gak kedengeran?
Mobil aku tadi bannya gembos di jalan.
Terus akhirnya aku naik taksi.
Di ini, di Jalan Serambi 5.
Jalan Serambi itu kan deket sama Jalan Selayar.
Di mana panti asuhannya Rena?
Pemotretannya juga emang di daerah situ.
Elsa, kamu udah makan, sayang?
Oh yaudah kalau gitu mama masakin dulu.
Nanti kita dinner sama sama ya.
ya udah cepetan ya
Mobil kamu udah diurus.
Oh ya, besok kamu gak ada acara apa-apa kan?
Enggak ada.
Yaudah, besok kita ke rumahnya Aldebaran.
Mereka ngadain syukuran.
Karena mereka udah mendapatkan hak asuhnya Rena kembali.
Dan kita diundang.
Aku ke kamar dulu ya, sayang.
Kalau Aldebaran datang ketemu sama mama.
Terus dia minta mama untuk ketemu sama Bu Panti.
Ngerti.
Berarti Al udah tahu dong.
Kalau sebenarnya Reina itu adalah Nindi.
Aduh, ini gimana ini?
Aduh, Aldebaran lagi. Aduh, nelpon lagi. Aduh, ini.
Gimana ya? Ini kalau gue angkat.
Nanti kedengeran Nino lagi.